Sekarang saya akan sapa lagi narasumber yang sudah bergabung, Pak Bambang bersama kami.
Pak Bambang, menarik yang terjadi dalam 2-3 hari ini, begitu banyak drama yang kita lihat, terutama di DPR.
Bagaimana ketika Ketua Kompolnas dimintai keterangan dan kemarin Kapolri dimintai keterangan di Komisi 3.
Gambarannya saat ini Anda melihatnya situasi seperti apa, Pak Bambang?
Saya melihat secara umum dari rapat dengar pendapat Komisi 3 dengan Kapolri kemarin menjadi seolah anti klimaks dari ekspektasi masyarakat yang sangat tinggi terhadap pada perubahan di internal kepolisian terkait dengan penuntasan kasus Sambo ini.
Karena kasus Sambo ini bukan hanya sekedar kasus pembunuhan.
Tetapi berkaitan dengan bersih bersih di internal dan kerusakan di internal akibat yang diakibatkan berbagai masalah bermasalah terkait dengan kasus penembakannya sendiri. Gitu.
Kasus-kasus turunan mulai dari obstruction of justice, kemudian narasi-narasi bohong, itu seharusnya dikejar dan didalami lebih dalam.

Demikian juga dengan kasus-kasus terkait dengan konsorsium.
Juga tidak menutup kemungkinan terkait dengan adanya mabes di dalam mabes atau faksi-faksi di internal.
Yang ini menjadi problem tersendiri karena ada dominasi sebuah kelompok yang mempengaruhi banyak aspek di internal.
Seharusnya itu yang lebih didalami daripada DPR mengejar.
Motif terkait pembunuhannya sendiri. Makanya kalau kemarin di awal-awal ada paduan suara untuk mengapresiasi Kapolri terkait penuntasan kasus pembunuhannya sendiri, kita semuanya setuju dan
Kita paham, tapi lebih dari itu nyaris tidak ada pendalaman yang lebih substansial terkait bersih-bersih di internal maupun perbaikan kelembagaan di tubuh Polri. Seperti itu, Mbak Elvira. Iya, kita melihat bagaimana tadi kalau Pak Bambang menggunakan istilah paduan suara begitu ya.
Bentuk apresiasi apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tapi melihat bagaimana kasus ini bergulir.
Begitu banyak personil yang terlibat dan bahkan Menko Polhukam menyebutkan seperti ada sub mabes di dalam mabes begitu.
Ada kelompok-kelompok tertentu di dalam tubuh kepolisian Republik Indonesia ini yang kita sesalkan.
Menurut Anda, apakah kemudian ini
Disebut bahwa sebenarnya Kapolri sudah kehilangan kendali?
Tidak bisa dikatakan demikian ya, karena saat ini masih berproses gitu loh.
Memang kita harus mendukung Kapolri dalam menuntaskan kasus ini.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa saat ini Kapolri kehilangan kendali terhadap anggotanya.
Memang butuh konsolidasi internal.
Karena sedemikian banyak.
Personel yang terlibat, kemudian juga terkait dengan kelembagaan sendiri.
Bagaimana muncul faksi Satgasus misalnya.
Satgasus ini kan adalah faksi tersendiri di internal kepolisian.
Kalau kemudian baru saja dibubarkan.
Ini tentunya tidak berhenti di situ saja.
Tetapi bagaimana menata ke depan terkait satuan-satuan kerja yang lainnya.
Terkait pengawasan, terkait distribusi kewenangan atau distribusi tugas. Kita akan mengulas itu lagi. Itu yang lebih penting. Kita akan mengulas itu. Terima kasih Anda masih bersama kami dan masih bersama saya juga sudah hadir Pak Bambang Rukminto, peneliti bidang politik.
Asian Institute for Security and Strategic Studies. Tadi mendengarkan bagaimana keterangan disampaikan.
Disampaikan oleh Ketua IPW dari tadi pagi ya, ada dua yang dipanggil Pak Bambang, ada Ketua Kompolnas dan juga tadi Ketua IPW. Apakah menurut Anda, karena banyak
Sekali fakta-fakta yang masih harus dikumpulkan dan digali. Apakah perlu juga seorang Ferdy Sambo kemudian dipanggil oleh MKD? Saya rasa tidak perlu ya.
Legislatif gitu. Itu sementara itu saja. Tapi kalau MKD kemarin, kalau kemudian Komisi DPR kemarin mendalami lebih lanjut terkait dengan konsorsium.
303 ya tidak menutup kemungkinan Ferdy Sambo dipanggil untuk memberikan informasi informasi yang lebih penting terkait yang ada di sana.
Demikian juga dengan apa yang terjadi di internal kepolisian terkait dengan faksi-faksi, apakah ada, dan itu bisa saja didalami.
Itu hak anggota DPR untuk mempertanyakan itu.
Tapi sejauh ini ketika proses pro justisia ini sudah jalan, saya rasa cukup di kepolisian saja.
Gitu. Itu yang lebih diutamakan daripada kasus ini nanti akan semakin.
Panjang dan dampaknya tentu tidak akan menjadi lebih baik bagi citra kepolisian sendiri seperti itu.
Penyidikan sejauh ini sudah cukup transparan menurut Pak Bambang.
Atau memang seperti tadi ya, kita tahu ada hal-hal tentang dugaan aliran dana, kemudian ada kelompok ataupun pihak-pihak lain yang bermain dalam kasus ini.
Apakah cuma berhenti hanya sampai di Verdi Sambo dan sejumlah tersangka lainnya?
Terkait aliran dana ke mana ini?
Ada dugaan aliran, kita tahu kemarin ramai disebutkan bahwa ada konsorsium 303, ada aliran dana di sana.
Bahkan kita tahu sampai saat ini juga beberapa pihak dari kepolisian juga berupaya untuk mengungkapkan judi online.
Persoalan itu kan harus dipisahkan ya.
Verdi Sambo sudah diproses.
Tetapi pendalaman terkait dengan konsorsium 303 maupun aliran-aliran dana yang
Menyebut yang disebut dalam bagan yang kemarin viral itu memang harus didalami.
Dan ini tugas dari Propam sebenarnya untuk mendalami itu.
Dan menyampaikannya ke publik apakah itu benar atau tidak.
Tentunya dengan bukti, bukan hanya sekedar meminta keterangan dari nama-nama yang ada di situ gitu.
Ini untuk membersihkan nama mereka juga bila memang tidak ada keterkaitan.
Dengan isu yang ditulis dalam bagian tersebut.
Saat ini juga kita tahu tadi pagi sidang etik tengah berlangsung.
Mungkin Pak Bambang bisa memberikan perspektif.
Apa kemudian perbedaan jika Sambo mengundurkan diri dan jika ia dipecat karena kasus etik, Pak?
Tentunya kalau Sambo kemarin mengajukan pengunduran diri dan disetujui oleh Kapolri.
Sambo berarti bukan anggota kepolisian lagi.
Dan kalau mengundurkan diri bisa konsekuensinya adalah pemberhentian dengan hormat.
Pemberhentian dengan hormat artinya Sambo berhak menerima hak-hak sebagai mantan anggota kepolisian.
Artinya berhak mendapatkan pensiun dan hak hak yang lain seperti itu.
Tetapi kalau proses etik ini dijalankan dengan benar karena memang ada pelanggaran-pelanggaran dalam.
Perkap 7 tahun 2022 itu tentunya rekomendasi PTDH itu yang harusnya diambil gitu.
Karena memang kesalahannya memang sangat sangat besar sekali.
Banyak pasal yang dilanggar secara etika profesi oleh Sambo ini.
Prosesnya biasanya seperti apa, Pak?
Karena kan ada seperti persidangan pidana lainnya.
Juga ada pemeriksaan saksi-saksi dimintai keterangan baru nantinya akhirnya diputuskan.
Ya, ini kan sebenarnya adalah sidang internal saja ya. Bisa.
Bisa sederhana gitu loh.
Karena kalau pasal-pasalnya sudah clear.
Terus bukti bukti sudah clear.
Ya bisa langsung diputuskan gitu.
Tidak perlu menunggu lama-lama.
Karena apalagi ini kasus sudah menjadi sorotan publik yang sangat luas gitu.
Kecepatan untuk memutuskan ini juga akan memberikan dampak.
pada kecepatan yang akan diperlukan
Pemulihan kepercayaan publik kepada kepolisian.
Itu yang kemudian menjadi tantangan utama bagaimana memulihkan kepercayaan masyarakat.
Pak Bambang, kita tahu sejak awal pihak polisian menyebutkan bahwa
Harus bergerak cepat.
Ada beberapa personil yang terpaksa digeser, dipindahkan untuk memudahkan proses penyidikan.
Ini disampaikan Pak Kapolri kemarin pada pertemuan dengan Komisi 3.
Ada beberapa orang yang sekarang dipindahkan posisinya.
Menurut Anda, ini ada dua perspektif yang mengatakan bahwa pidana harus diterapkan.
Atau pidana tidak diterapkan bagi orang-orang yang hanya melaksanakan tugas saja?
Betul, tentunya tidak adil bila semua disamakan.
Karena kesalahannya tentunya sesuai dengan porsi masing-masing.
Bagi yang benar benar melanggar pidana dan memberikan dampak kerugian.
Baik pada
Lembaga maupun pada tatanan hukum di masyarakat kita.
Tentunya proses pidana itu sangat penting dilakukan.
Tapi bagi para pelanggar yang dalam pelanggar etik ringan.
Misalnya karena memang tidak bisa mengelak karena diperintah atasan.
Atau berada dalam satu tempat yang bersamaan.
Itu tentu juga harus ada pemaafan pemaafan di internal.
Meskipun semuanya harus dibuka setransparan mungkin gitu loh.
Dibuka dalam arti siapa nama-nama itu.
Terutama bagi para pelanggar yang sedang dan pelanggar pelanggar berat.
Itu yang harus dibuka semuanya ke masyarakat.
Karena ini sebuah pertanggungjawaban institusi kepada masyarakat.
Dan tidak menutup kemungkinan sebenarnya.
Kalau kemarin Kapolri bisa menjadikan kemarin rapat dengar.
penulis dan penulis
Itu menjadi momentum.
Itu adalah permintaan maaf secara institusional Kapolri kepada masyarakat.
Karena dalam kasus ini memang ada kesalahan institusional gitu.
Yang dilakukan bukan hanya oleh oknum.
Tapi dilakukan berkelompok lintas satuan.
Dan ini benar-benar membuat marwah institusi Polri menurun di mata masyarakat seperti itu.
Bagaimana menelaah itu peran-peran dari setiap personil?
Yang diduga terlibat dalam kasus ini.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita lanjutkan dialog bersama dengan Pak Bambang Rukminto,
Pak Bambang, mari berbicara mengenai kasus

Meskipun hari ini tadi rekan saya melaporkan.
Sidang kode etik masih berlangsung di Mabes Polri.
Salah satu pihak yang juga menjadi sorotan adalah peran Kompolnas.
Bagaimana sejak awal Kompolnas menyuarakan tentang kasus ini?
Menurut Anda, apakah peran Kompolnas sudah cukup maksimal dalam kasus ini? Di
Di tengah jalan Kompolnas memang ada perubahan.
Memang di awal-awal seolah-olah Kompolnas ini menjadi jurubicara kepolisian.
Karena menyajikan narasi-narasi yang sama dengan yang disampaikan oleh kepolisian.
Dan ini ternyata adalah kebohongan-kebohongan.
Tentunya tidak bisa Kompolnas ini berdalih bahwa ini adalah sebuah prank bagi mereka.
Karena tentunya sebagai sebuah lembaga.

Yang dibentuk oleh negara tentunya harus memiliki prosedur.
Dalam menyampaikan sebuah fakta fakta di lapangan seperti itu.
Makanya saya melihat bahwa terkait dengan Kompolnas ini.
Juga harus perlu pengawasan yang lebih ketat gitu loh.
Terkait dengan bagaimana bila seorang anggota komisioner Kompolnas melakukan pelanggaran-pelanggaran.
Jadi bukan hanya kawan-kawan di personil kepolisian saja.
Tapi kalau anggota Kompolnas melakukan pelanggaran seperti itu harusnya diberikan sanksi apa?
Itu terkait dengan komisioner di Kompolnas yang kemarin sempat menjadi isu ramai gitu.
Tapi terkait dengan penguatan kelembagaan sendiri,
Saya setuju bahwa Kompolnas ini harus diperkuat, ya, bukan malah dibubarkan.
Karena hubungan pengawasan eksternal untuk kepolisian ini sampai sekarang juga belum ada.
Lembaga yang benar-benar mampu untuk mengawasi dan memperkuat pengawasan internal kepolisian.
Kalau selama ini pengawasan diserahkan ke internal.
Tentunya seperti pameo yang di masyarakat tidak mungkin jeruk makan jeruk gitu.
Makanya Kompolnas ini harus diperkuat gitu.
Dan salah satu cara untuk memperkuat Kompolnas ini tergantung pada political.

Karena kalau harapannya kemarin di Komisi 3 memang ada agenda untuk memperkuat Kompolnas ini.
Meskipun masih dalam tahap wacana dan masih perlu pembahasan lebih lanjut.
Tetapi untuk mempercepat dan mengembalikan kepercayaan masyarakat yang menurun.
Dan ini berbalapan gitu dengan tingkat kepercayaan masyarakat.
Makanya perlu political will dari Presiden untuk memperkuat Kompolnas terkait dengan komposisi komisioner.
Maupun terkait tugas dan kewenangan di Kompolnas seperti itu.
Saya mengutip Pak Bambang menggunakan kata prank begitu ya.
Agar tidak terjadi lagi prank tidak hanya Kompolnas, internal kepolisian atau pihak-pihak lain.
Bagaimana kemudian kita mengantisipasi kasus seperti ini bisa kembali dan

Memang harus membangun sistem deteksi dini ya terkait kebohongan-kebohongan itu.
Saling mengawasi, saling kontrol itu tentunya harus dilakukan.
Dan ini harus menjadi sebuah ekosistem dan semuanya saling mengawasi.
Sebagai salah satu prinsip dari good governance dan clean government seperti itu.
Kalau tidak ada saling pengawasan, saling.
Mengawasi deteksi dini terhadap kesalahan-kesalahan itu tentunya tidak bisa dilakukan.
Faktanya Kapolri sendiri juga mendapatkan prank dari Irjen FS ya.
Sampai beberapa hari kemudian baru menyatakan bahwa membentuk tim khusus itu.
Ini padahal ada jeda berapa hari dari kasus sampai membentuk tim sus itu.
Itu yang harus juga dilakukan di kepolisian.
Jangan sampai deteksi dini terhadap kecurangan-kecurangan di internal itu terus berlanjut dan terulang-terulang lagi seperti itu.
Pak Bambang sebagai seorang peneliti, seorang pengamat.
Sejak awal kasus ini bergulir, apakah memang melihat ada sosok-sosok di dalam tubuh internal Polri?
Yang memang bisa dikatakan lebih berkuasa tanda kutip dibandingkan institusi itu sendiri.
Apakah memang melihat gejala ini dari awal?
Gini, dalam perjalanannya setelah reformasi dan munculnya Undang-Undang 2 tahun 2002.
Ini kepolisian kan diberi kewenangan yang sangat besar sekali. Gitu.
Mereka bisa membuat perumusan kebijakan, mengajukan anggaran.
Kemudian juga sebagai pelaksana operasional di lapangan dan juga melakukan pengawasan sendiri.
Dengan kewenangan yang besar seperti itu, otomatis kontrol ini tidak ada, nyaris tidak ada.
Istilah yang sering muncul di masyarakat adalah gerbong-gerbongan gitu.
Gerbong-gerbong ini saling berganti.
Siapa yang kuat, dialah yang akan mempengaruhi.
Kebijakan di internal.
Memang tidak bisa dipungkiri sebuah faksi-faksi, kelompok-kelompok di sebuah organisasi itu adalah keniscayaan.
Hanya saja bagaimana kompetisi sehat antar personel.
Terus fairness itu harus terus dikembangkan.
Tentunya dengan merit sistem yang lebih mengedepankan pada profesionalisme, kompetensi, integritas.
Tanpa ada kontrol yang kuat, ini akan terus terjadi.
Saat ini adalah konsorsium Verdi Sambo misalnya seperti itu.
Tetapi tidak menutup kemungkinan ke depan akan muncul konsorsium-konsorsium lagi.
Bila tidak ada sistem yang bisa mengkontrol internal kepolisian.
Tugas Kapolri tentunya sangat berat bila semua beban itu dipikulkan kepada Kapolri.
Makanya harus ada lembaga-lembaga lain yang bisa mensupport.
Dan kontrol Kapolri itu.
Dan lembaga itu tentunya dari eksternal.
Kalau dari internal saja lagi-lagi bisa muncul kesalahan dan tidak ada deteksi dini bila ada.
Alarmnya tidak akan bunyi karena mereka yang sendiri yang melakukan kesalahan itu sendiri, seperti itu.
Mekanisme kontrol sudah dilakukan oleh mitra kepolisian.
Kemudian juga ada
Kompolnas, artinya memang dua pihak ini tidak menjalankan fungsi pengawasan dengan cukup maksimal juga.
Salah satunya seperti itu.
Hubungan dengan Komisi 3 memang Komisi 3 tentunya adalah mitra institusi Polri.
Dan dia seharusnya bisa bertindak sebagai pengawas.
Hanya saja dengan kewenangan yang sangat besar oleh kepolisian.
Ini juga saya melihat bahwa ada rasa segan.
Dari Komisi 3 untuk melakukan pengawasan yang lebih ketat gitu loh.
Makanya kemarin kalau saya melihat banyak paduan suara yang memuji-muji Kapolri.
Ini tentunya mengabaikan perasaan masyarakat yang sekarang yang beberapa waktu ini dibohongi oleh kepolisian gitu.
Ini yang harus jadi catatan.
Mengapa memang harus perlu apa, kalau kemarin muncul ada wacana revisi Undang-Undang 2 tahun 2002.
Memang ini harus terus.
Digulirkan.
Intinya bukan memasukkan kepolisian pada kementerian dalam negeri atau kementerian mana.
Tapi bagaimana membangun sistem kontrol yang lebih baik kepada kepolisian.
Pak Bambang, terakhir singkat saja.
Saat ini tengah bergulir sidang kode etik terhadap Ferdy Sambo.
Apakah penyidikan sejauh ini menurut Anda sudah sesuai, sudah on the track?
Saya rasa semua yang dilakukan kepolisian.
Dengan pengawasan publik yang demikian kuat.
Proses pro justisia terus berjalan.
Terkait dengan kode etik, ya ini kembali kepada konsistensi Kapolri sendiri.
Apakah benar benar sesuai dengan apa yang dikatakan kemarin?
Untuk memotong, untuk bersih-bersih di internal, untuk tegas.
Itu kembali lagi pada konsistensi Kapolri.
Baik, kita tunggu langkah tegas Kapolri seperti apa dan proses yang terus berjalan.
Terima kasih Pak waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia.